Oke, ngomongin soal pendidikan, Ki. Infonya kamu baru lulus sekolah ya, Ki?
Iya, baru tahun ini.
Mau rencana kuliah di mana atau
Jurusan apa deh yang ingin kamu ambil gitu?
Cuman kayak anaknya labil, jadi kayak.
Nggak tahu gitu maunya apa.
Aku emang gitu tau, Kak, kayak nggak pernah.
Aku maunya ini, aku maunya ini, nanti aku gede mau jadi ini, aku gak pernah gitu.
Nggak baik sih emang, tapi kayak.
Ya udah, ini aku gitu kan.
Aku maunya sejauh ini PR.
Nggak tahu kalau 1 jam lagi berubah ya.
Suka gitu anaknya.
Nggak mau jadi duta besar lagi?
Itu pada saat itu aku cepet banget tau mengganti-ganti di otakku gitu.
Kayak suka aku otak-atik isi kepalaku.
Nah, ketika waktu itu kenapa ingin jadi cita-cita ingin jadi duta besar?
Apakah ada? Karena waktu itu ini aku habis pertukaran pelajar.
Terus kayak ketemu duta besar, terus kayak.
Ya banyaklah mengasih nasihat.
Wah, keren ya.
Jadi duta besar gitu.
Kalau anak kecil kan, wah keren ya, wah keren ya.
Nggak ada tuh pikiran, ah nanti di luar negeri.
Enggak. Cuman wah keren ya, cuman gitu doang.
Nah, itu pertukaran besar ketika kamu ke Malaysia.
Itu programnya ngapain aja sih?
Itu seru banget. Kalau di sana tuh? Aku tinggal sama keluarga mereka. Hmm.
Selama 2 minggu, terus belajar budaya, diajarin.
Beda banget tahu budayanya sama kita.
Islami nggak sih?
Kayak lebih agamis banget daripada Indonesia mungkin.
Tapi yang aku rasain gitu ya.
Tapi kalau nggak gitu ya udah.
Jadi bahasa kita tuh kan mirip-mirip.
Terus waktu itu aku tuh pesen.
Waktu mereka ke sini.
Jadi waktu sebelumnya yang pertama ke sini tuh mereka.
Baru beberapa bulan kemudian dari kita yang ke sana.
Nah, mereka kan tinggal di rumahku juga. Hmm, hmm.
Terus aku beliin tuh.
Apa sih kalau nggak salah Burger Buto ada tuh di Malang.
Burger Buto itu burger yang besar banget gitu loh.
Buta itu kan besar gitu, kayak makhluk raksasa gitu. Hmm.
Terus dia jijik makannya.
Kenapa? Makan aja.
Aku udah kenyang tuh. Ini aku beliin buat kamu.
Taunya itu artinya buto itu artinya.
Apa sih kata-kata jorok gitu pokoknya di mereka.
Jadi mereka nggak mau makan.
Nggak ada yang makan, nggak ada yang nyentuh itu sampai sekarang.
Nggak tahu ke mana.
Itu selama 2 minggu berarti kamu di sana tuh.
Selama 2 minggu.
Banyak banget diajarin tariannya, diajarin.
Kita juga ikut sekolah di mereka.
Itu kayak cuman sehari dua hari, tapi lainnya kayak lebih ke praktek gitu.
Nah, dari segi prestasi infonya kamu menjuarai modeling fotogenik.
Boleh ceritain dong, Kay?
Itu kapan, waktu kamu umur berapa gitu.
Itu sebelum Idol.
Setahun sebelum Idol pas.
Gimana ya ceritanya? Heeh.
Oh, enggak deng.
Gak tahu, lupa.
Nggak tahu deh, pokoknya kayak aku pengen gitu.
Aku emang lebih ke modeling sebenarnya.
Nah, itu kenapa aku nggak mau idol, karena aku lebih ke modeling. Oh.
Mamaku dulu model pada zamannya.
Jadi aku dari kecil ikutnya lomba modeling-modeling.
Jadinya waktu SMA kelas 2 kalau nggak kelas 1.
Itu aku daftar itu Putri Kartini di Malang.
Terus itu kayaknya Semalang deh apa semana nggak tahu.
Terus daftar, terus kayak ada seleksi, ada wawancara, ada pengetahuan, wawasan, bla bla bla, banyak banget.
Terus akhirnya terpilihlah menjadi salah satu Putri Kartini, yaitu Putri Kartini Fotogenik.
Oke. Nah, untuk berarti dari keluarga kamu itu apakah ada yang keturunan musisi ataukah memang mamah doang nih yang
Nggak ada sama sekali, nggak ada yang musisi sih.
Nggak ada musisi ya berarti?
Kayak om-om aku, tante-tante aku lebih ke otaknya pintar gitu.
Kalau aku otaknya nggak ada tapi bisa nyanyi gitu.
Emang kamu nyadar bisa nyanyi itu umur berapa sih, Kay?
Aku nggak nyadar sampai sekarang juga kayak.
Demi Allah, Kak, aku kayak orang-orang.
Ih, nyanyi dong. Bagus begitu kok suaranya.
Jadi pokoknya dari idol itu yang kayak bikin aku tahu apa yang aku bisa, apa yang aku mau.

Emang diarahin dulu gitu.
Karena aku anaknya kan kayak ngikut aja gitu, mau ngapain ya udah ayo, mau ini ya ayo.
Jadi nggak bisa tuh yang aku menemukan jati diriku sendiri.
Jadi kalau kalian orang-orang seperti aku, carilah lingkungan yang suportif.
Nah, untuk fans club, kamu punya fans club apa nih, Kay?
Keisha Kiss. Nah, itu setelah kamu Indonesian Idol atau sebelum Indonesian Idol kamu udah punya Keisha Kiss?
Nggak ada dong, nggak ada, Bunda.
Jadi waktu Idol itu kita kayak di data tuh.
Kayak semua semua nama kan udah dipakai.
Maksudnya kayak Keisha Lovers gitu kan udah biasa. Iya.
Terus akhirnya berpikir dengan cepat, terus akhirnya keluarlah Kesha Kiss itu.
Oke, berarti setelah kamu menjadi
Iya, dari idol itu. Nah.
Selain itu perubahan apa aja sih, guys?
Setelah kamu menjadi jebolan Indonesian Idol.
Sebenarnya nggak ada yang berubah karena.
Bukan gitu cara ngomong.
Nggak ada yang berubah, tapi kayak lebih memperbaiki gitu.
Karena kan sekarang lebih banyak orang yang lihat, lebih banyak orang mata yang mengawasi.
Bahkan orang-orang yang nggak kenal kan juga ikut kayak udah jadi milik publik gitu sekarang Kak.
Bahasa kasarnya.
iya iya bener bener
Jadi kayak lebih sadar diri aja kalau apa yang aku lakukan itu berdampak ke orang banyak.